Terserah lo mau ngapain.
Hah? Dialog lo gue beli.
Ntar gue cariin yang lebih ganteng.
Lebih hebat bawa motornya.
Yang lebih oke.
Kalaupun akhirnya nanti gue gak akan bisa dapetin Boy.
Lo juga gak boleh dapetin Boy.
Lebih cakep daripada Boy.
Alhamdulillah baik kok.
Saya belum sempat jenguk tante lagi.
Nanta mau ngucapin terima kasih ya.
Karena kamu udah mau.
Tapi sekarang Tante udah baik-baik aja kok.
Main dong ke rumah sekalian jenguk Reva, ya.
Semoga dia cepat sembuh ya, Tante.
Iya, dia lagi demam gitu.
Ke sini dong jenguk Reva.
Tapi tante, aku telpon bukan.
Mau tanya kabar Reva.
Mau tahu keadaan tante.
Aku baik-baik aja.
Saya sudah ngelupain Reva.
Saya masih tetap simpatik sama tante.
Karena tante baik banget sama saya.
Pokoknya kalau tante ada masalah apa-apa.
Saya pasti akan bantu.
Tapi ya semoga gak ada apa-apa sih.
Semoga baik-baik aja.
Amin. Ya udah ya, Tante.
Saya nggak mau ganggu kelamaan.
Dia bilang dia simpatik sama gue.
Bau-bau keanehan ya sama tuh bocah.
Gimana? Tadi jadi ke tempat Reva?
Iya, tadi jadi kok, cuman.
Revanya gak mau ketemu sama gue.
Aduh Boy, aku minta maaf banget ya.
Pasti Reva gak mau nemuin kamu gara-gara aku ya?
Udah gak perlu minta maaf.
Itu bukan salah lo, Clara.
Tapi Boy, kamu harus tetap sabar ya.
Kamu itu harus tetap deketin Reva.
Dan terus baikin dia aja.
Pasti nanti dia juga bakal baik kok sama kamu.
Pokoknya aku doain yang terbaik buat kalian ya.
Kamu harus tetap semangat.
Rasanya lebih tenang ya.
Semoga aja Clara benar.
Sebagian ada yang keluar dulu deh.
Kasian Haikalnya biar bisa istirahat.
Ini kan keramaian kita.
Yuk, keluar aja yuk.
Thank you ya, Mon.
buang ada di sini ya
Ampun, ada aku di sini.
Kamu tuh minta tolong dong sama aku.
Kan aku bisa jalan.
Udah kamu istirahat aja sini bentar.
Nih.
Halo, halo, halo. So sweet banget.
Gue habis ambil baju lu di laundryan kiloan.
Thank you, On.
Makasih banyak ya, On.
Eh, lu mau ke mana, Kal?
Yaudah kita bantu, kita bantu. Kita bantuin aja. Sorry, sorry. Iya. Hati-hati kaki lu.
Enggak apa-apa.
Pelan-pelan, Bon, bantuinnya.
Tambah sakit lagi orang.
Dado, kamu dari tadi makan sendirian aja.
Bukannya nawarin yang lain juga.
Ntar kalau Haikal udah balik kamu tawarin ya.
Mau makan keripik? Pengen makan keripik?
Tertarik makan keripik?
Jangan makan sendiri, jangan egois ah.
Ya, Kakang.
Gak usah, gak apa-apa.
Tadi itu belum selesai.
Lu coba.
Betul lu makan aja nih rambutnya baon.
Kasih roti tuh.
Itu ya buat orang sakit, Dado.
Kenapa masih kempes ya teh?
Ya belum sempat atuh.
Abah, kan kita keburu nyusul tadi.
Atau disuruh benerin teh.
Kamu teh kope pisan ya teh.
tolong benerin ya
mau beli teh anies
Ban serepnya ada.
Ada di bagasi.
Kerja yang benar ya.
Kita ngobrol di sana aja yuk.
Silakan duduk atuh.
Saya.
Si Abah mah euy memanfaatkan kesempatan ya tuh.
Udah ding, kalau gitu diburuinnya cepet.
Dibuka ke kiri.
Neng Anis jangan pulang dulu ya.
Apaan sih? Malu ah didengar orang.
Udah pakai kerudung masih malu.
Bisaan si Abah euy. Edun gitu euy rayunya.
Kalau tahu begini mah nggak usah dikempesin atau tadi ah.
Hatiku jadi menyesal mengembaskan mobil ini.
Kamu juga sih.
Belum sempat juga ketemu sama si Neng.
Maaf juga tadi teh ada insiden yang tidak menyenangkan di hati teteh.
Apa, Kang Abah. Insya Allah lain kali kan bisa ketemu.
Makasih banyak ya.
Akang Abah, saya pamit ya.